Menko Maritim Jenderal Luhut Panjaitan meminta agar narasi kecurangan dihentikan.
Karena membodoh-bodohi masyarakat menurut Luhut.
Selain jumlah pelanggaran yang tidak signifikan.
Pelanggaran yang terjadi juga praktis dilakukan oleh kedua kubu.
Yang orang-orang yang jangan membuat masalah lah.
Kalau dia bilang narasi kecurangan ini.
Ya beritahu di mana curangnya gitu loh.
Kalau hanya begini-gini kan kasihan rakyat kita dibodoh-bodohin.
Kita lihat kan tidak ada pelanggaran-pelanggaran yang signifikan.
Jadi kalau ada tuduhan terstruktur sistematis.
Saya kira agak berlebihan ya.
Practically sebenarnya pelanggaran di 814 ribu polling station itu sangat kecil.
Mungkin ada 8.000.
Tapi kalaupun itu ada 8.000.
Itu kan terbagi dua juga.
Ya, pelanggaran di tempatmu dan pelanggaran di tempat sini kan itu.
Sebelumnya tim relawan Badan Pemenangan Prabowo Sandi kembali menyebutkan.
Sejumlah kejanggalan yang ditemukan dalam proses penghitungan suara pemilu.
Kali ini BPN menyoroti hasil real count di sistem penghitungan suara atau situng KPU.
Yang dianggap syarat akan kejanggalan dan menguntungkan paslon satu.
Klaim ini ditemukan dari hasil penelitian dan verifikasi manual dilakukan BPN.
Dari 172.174 TPS yang tersebar di seluruh Indonesia.
Kesalahan ini dinilai konsisten dan sistematis terjadi di beberapa provinsi gemuk di Indonesia.
Meliputi Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Jawa Timur.
Sehingga dianggap menguntungkan paslon.
Berarti sistem itu memang dirancang untuk digunakan atau direkayasa.
Kepentingan tertentu, itu clear. Karena bisa diintervensi manusia.
Jadi saya mengatakan rakyat Indonesia nonton hasil realcount di hasil KPU.
Hiburan senja. Gitu, anggap aja hiburan senja karena ini jelas-jelas tidak mewakili sistem IT sebenarnya.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mengimbau pelaksanaan Ijtima Ulama.
Tiga yang akan dilaksanakan 1 Mei tidak berbau politis.
Ketua Dewan Masjid Indonesia ini meminta Ijtima Ulama harus berdasarkan Al-Quran dan hadis.
Kita belum tahu apa yang mau dibicarakan. Tentu.
Tapi juga istimewa itu kadang-kadang ya tergantung siapa yang hadir.
Kalau yang hadir tentu ada kelompok-kelompok yang tertentu, tentu isinya lain lagi.
Jadi tergantung anu masing-masing lah. Ya, tapi kita harapkan ijtima itu betul-betul berdasarkan pedoman atau Al-Quran dan hadisnya.
Jadi ada dasar hukumnya yang benar.
Sementara itu calon wakil presiden Sandiaga Uno memastikan dirinya tidak akan hadir.
Dalam acara Ijtima Ulama Jilid ketiga yang akan dilaksanakan di Sentul pada 1 Mei esok.
Sandi menyatakan ia telah berbagi tugas dengan Prabowo Subianto.
Untuk tetap fokus mengawal perkembangan rekapitulasi data dan pengumpulan berkas C1.
Di beberapa lokasi di Sumatera Barat.
Oke, setelah menyelenggarakan Ijtima Ulama 1 dan 2.
Yang mengukuhkan pasangan Prabowo Sandi sebagai capres dan cawapres.
Kini para ulama yang tergabung dalam GNPF Ulama dan juga PA 212.
Berencana menyelenggarakan Ijtima.
Ulama ketiga.
Seberapa genting dan mendesak istimewa ini perlu dilakukan?
Dan apa sebenarnya manfaat dari Ijtima Ulama ini dalam konteks demokrasi kita?
Kira kira pengaruhnya apa ya secara politik dalam konteks politik pasca pemilu dalam beberapa waktu terakhir ini?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama yang akan menyelenggarakan.
Kami masih menunggu kedatangan beliau.
Tapi sekarang sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Sudah ada Muhammad Al-Khotot, Sekjen dari GNPF Ulama.
Yang juga menjadi salah satu penyelenggara.
Dari Ijtima Ulama ketiga.
Terima kasih, selamat malam Pak Khotot.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami masih menunggu kedatangan ya Pak Khotot ya di CNN Indonesia.
Sambil di jalan nanti.
Kemudian ini yang sudah 13 purnama kita tidak bertemu.
Tapi akhirnya bertemu juga.
Ada Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ali.
Bang Ali agak terlihat kurus, mungkin puasa.
Oh, itu nanti kita bahas. Oke, selanjutnya.
Selanjutnya akan mengawal kita secara moral dan intelektual.
Ada Profesor Ais Hikam, analis politik senior.
Terima kasih Prof Ikam sudah.
Yang amat terpelajar.
Amat terpelajar sudah 10 purnama.
Kalau Bang Ali 13 purnama, 10 purnama.
Saya mau ke Pak Khotot dulu yang ada di sambungan telepon.
Ini istimewa ulama ketiga.
Urgensi dan agendanya.
Apa Pak Khotot kemudian para ulama ini kembali berkumpul?
Untuk membuat ijtima ulama.
Dan apa bedanya Ijtima Ulama 1, 2?
Dengan yang tiga ini?
Ya, yang pertama.
Perlu diketahui bahwa kita.
Sudah dua kali beristimewa.
Yang istimewa pertama.
Menghasilkan calon Pak Prabowo.
Calon presiden yang didukung oleh Istimewa Ulama.
Kemudian istimewa ulama kedua.
Itu mengukuhkan calon presiden dan calon wakil presiden.
Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno.
Nah, sekarang.
Insya Allah dalam rangka.
Mengantisipasi segala sesuatu.
Yang keyakinan kami.
Para ulama adalah Pak.
Oleh karena itu kami.
Mengantisipasi segala kemungkinan.
Bisa diumumkan sebagai pemenang.
Dan juga bisa dilantik.
Sebagai presiden dan wakil.
Presiden Republik Indonesia.
Jadi sebenarnya Itu aja tujuannya.
Pak Khotot, jadi istimewa ini untuk.
Memperhitungkan segala kemungkinan.
Segala kemungkinan apa?
Itu yang pertama.
Apa dasar dasar indikasinya?
Atau data data yang Anda punya?
Sampai para ulama dalam istimewa ulama ketiga.
Nanti kemudian akan.
Kembali menahbiskan lagi.
Prabowo Subianto sebagai Presiden Republik Indonesia terpilih?
Iya, yang pertama saya.
Ulangi kembali bahwa.
Dalam istimewa kedua.
Para ulama menetapkan.
Itu yang pertama.
Dalam simak kedua itu adalah.
Mengamanatkan kepada seluruh peserta istimewa.
Dan oleh karena itu kita bentuk Kopasandi.
Komando Ulama Pemenangan Prabowo Sandi.
Di mana saya sebagai sekjennya.
Sekarang kan sudah.
Pilpres kan sudah dan sedang dalam taraf.
Kemarin kan ada yang nyerobot tuh dengan quick count kan.
Ada yang nyerobot tuh dengan quick count.
Nah, kita nilai itu kan suatu penyerobotan.
Maka Pak Prabowo kan melakukan pengumuman pemenangan.
Nah, ini yang kita kawal.
Dari para ulama karena realitas di lapangan.
Kita yang ada di lapangan kan melihat.
Di mana-mana Prabowo menang.
Sebelumnya di mana-mana dalam kampanye Prabowo selalu mendapatkan.
Sambutan yang luas, yang hangat.
Tanpa pengerahan, orang datang sendiri.
Bahkan tanpa dibayar yang datang, bahkan.
Malah memberikan apa istilahnya infak.
Perjuangan pada Prabowo. Nah.
Jadi ketika kita melihat adanya.
Quick count seperti itu, kemudian.
Pak Prabowo mengumumkan pemenangan.
Kita kawal. Jadi dengan demikian.
Untuk konsolidasi pengawalan.
Ya, kita lakukan istimewa yang ketiga ini.
Oke, untuk konsolidasi pengawalan ya Pak.
Bukan, apakah ada penobatan lagi Pak Prabowo sebagai
Presiden terpilih nanti pada Ijtima Ulama?
Lah kan kita yakin sudah menang Pak Prabowo dari berbagai. Nah,
Kita kawal ya.
ya kita kawal ya sampai kpu betul betul mengumumkan pak prabowo lah pemenangnya

Begitu. Oke. Iya. Ini dari ulama-ulama mana saja Pak Khotot dan seberapa merepresentasikan apa namanya suara umat Islam yang diwakili para ulama ini?
Dari seluruh Indonesia.
Dari seluruh Indonesia. Jadi cukup merepresentasikan suara dan aspirasi umat gini ya Pak Hotot ya.
Ya, insya Allah demikian.
Baik, saya akan tanya ke Bang Ali dan Prof Ikam, tapi lebih enak supaya waktunya panjang kita break dulu. Kami akan segera kembali.
baik saya akan tanya ke bang ali dan prof vikram tapi lebih enak supaya waktunya panjang kita break dulu kami akan segera kembali setelah itu

akhirnya oke coba saya men tujuh ratus lima puluh

Khotot ya. Kurang lebih ya. Kurang lebih lah. Oke, Bang Ali, gimana istana menanggapi ini? Ini seberapa serius?
Karena jujur saja, karena yang menang ini kan presiden petahana melalui versi lembaga hitung cepat banyak.
Kemudian pihak para ulama dari Ijtima Ulama atau GNPF ini meyakini bahwa Prabowo Subianto yang menang.
Sahil Kiram Ustadz Khatat, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Profesor S. Hikam, guru dan abang.
Saya lama tidak jumpa. Ya, yang paling pertama begini, ya, yang paling pertama memang satu hal yang harus.
Disyukuri bagi bangsa yang besar kita ini adalah pemilu ini telah terselenggara dengan baik. Dalam.
Sejarah pemilihan umum, election bagi bangsa Indonesia kan riak-riak seperti ini kan bukan.
Hal yang baru. Saya dulu salah satu direktur.
Namanya direktur politik di KMP, Koalisi Merah Putih, waktu Prabowo Hatta Rajasa. Jadi saya mengerti.
Saya mengerti, tetapi Ya, saya mengerti tentang riak-riak ini kan, saya mengerti. Mengerti apa? Pada akhirnya.
Negara ini telah bersepakat untuk membuat satu regulasi yang tugas pengawasannya ada pada.
Bawaslu, tugas penyelenggaranya ada pada KPU, sehingga. Bang.
Sehingga bagi kita tidak ada lain kecuali ya kita serahkan ini sepenuhnya kepada lembaga-lembaga.
Independen, lembaga-lembaga mandiri yang terus mengawal dan kita berikan kepercayaan. Untuk dan.
Atas nama pemerintah, pernyataan itu adalah pernyataan resmi. Bagi saya, Profesor Ustadz.
Khattat dan Adinda Budi dari CNN, tidak ada lain kecuali adalah kita punya tanggung jawab untuk mengedukasi publik.
Indonesia memberikan pendidikan kepada publik tanah air bahwa butuh kesabaran, butuh waktu. Maka hari
Ini narasi yang dibangun itu adalah biarlah KPU dan Bawaslu bekerja dengan teman-teman yang.
Diberikan kepercayaan. Pada tanggal 17 kemarin, akhir dari pembicaraan kita tentang 01 dan 02.
Yang sekarang kita bahas dan memperbincangkan itu adalah 03. Persatuan Indonesia. Oke, membangun kembali persatuan.
Tapi kalau kita lihat ini ada kekhawatiran, ada urgensi, ada ancaman yang ditangkap oleh para ulama-ulama yang tergabung dalam GNPF Ulama dan PA 212 ini.
Menurut Anda cukup make sense, masuk akal nggak Bang Ali, sehingga sampai harus dibentuk istimewa ulama untuk mengawal proses ini?
Ini hak demokrasi. Meskipun ini adalah ijtima ulama, tapi ini kan hak demokrasi.
Setiap orang diberikan kewenangan oleh undang-undang untuk duduk, berkumpul dan membicarakan dan membahas apa saja yang menjadi kepentingannya.
Istana tidak khawatir, tidak ragu-ragu?
Kalau istana ini kan institusi negara, ya kan, presiden itu adalah institusi negara.
Bahwa nanti ada fakta, ada yang kita perlu itu kan memang fakta-fakta yang bisa menjadi kekuatan untuk bisa membuktikan sesuatu.
Atas tuduhan kecurangan, kebohongan, dan lain-lain.
Kalau opini, saya pikir kita tidak terlalu dewasa dalam berdemokrasi.
Oke, Prof Ikam, ini menurut Anda membacanya seperti apa? Kenapa ulama harus turun gunung lagi nih?
Mengawal proses politik copras capres kalau bahasanya Pak Jokowi ini?
Kalau saya sebagai pengamat politik melihat ini tentu yang pertama secara pragmatis ini adalah rangkaian dari proses pertarungan.
Kompetisi lah, bukan pertarungan.
Pilpres khususnya.
Karena kalau ini kan betul betul yang punya kepentingan kan 02 dan 01.
Nah, oleh karena itu kalau kita melihat secara pragmatis begitu, maka Ijtima Ulama ini juga merupakan bagian dari proses melakukan pressure.
Yang end game-nya tentu adalah bagaimana supaya kubu 02 ini selain tetap eksis.
Klaim tentang kemenangan bisa dipertahankan.
Dan yang lebih penting lagi adalah meyakinkan rakyat Indonesia bahwa klaim tadi itu berbasis pada satu argumentasi dan fakta.
Nah, oleh karena itu yang penting harus kita lihat ini adalah apakah end game ini cukup rasional ataukah ini akan menciptakan berbagai macam potensi potensi.
Yang justru akan.
Mengganggu dan bahkan menciptakan.
Anda lihat potensinya apa?
Potensi dampak dari istimewa ulama ini?
Kalau tadi Anda katakan ini sebenarnya politis sekali.
Tapi potensi potensi apa yang Anda baca dari
Potensinya adalah kalau penyelenggaraannya ini, which is katanya akan dilakukan besok, itu tentu pertama-tama kalau kemudian terjadi pengerahan massa.
Bukan hanya ijtima.
Kumpul-kumpul dan bicara.
Tapi kemudian disusul oleh misalnya saja ada pengerahan massa.
Maka tentu akan menciptakan gangguan dalam pengertian psikologis dari publik dan bisa jadi juga proses yang sedang terjadi di KPU ini juga akan ikut terpengaruh.
Bagaimana dengan memperjuangkan kebenaran versi para ulama yang dikatakan benar tadi?
Ya, kebenaran itu kan harus juga dilihat dengan kebenaran dari pihak lain.
Kalau memang urusannya adalah ingin melakukan evaluasi terhadap kekeliruan ya, atau the so called kecurangan.
Masing masing pihak kan harus ada pembuktiannya, ada faktanya yang bisa diverifikasi oleh pihak lain.
Persoalannya yang terjadi saat ini adalah ada kecenderungan dari kubu 02 itu untuk berlindung di balik kerahasiaan itu dan kemudian mengklaim angka angka tertentu.
Sehingga masyarakat bukannya simpati tetapi malah kemudian menjadi curiga atau malah bikin joke dari situ.
Tapi yang Anda khawatirkan tadi tidak hanya kumpul-kumpul ulama dan mengawal proses rekapitulasi, which is semua pihak partisipasi untuk mengawal semua proses rekapitulasi ini, penghitungan sampai 22 Mei, tapi adalah ekses pengerahan massa.
Sebab ada konteksnya.
Seberapa potensial Anda mencium aroma ada.
Ini yang menarik, tapi ini tentu masih sangat kualitatif.
Yang harus dilihat adalah rentetan dari misalnya saja diawali dengan ada seruan kalau ada kecurangan hasil pemilu maka kita tidak perlu ke MK tapi langsung melakukan.
Siapa yang mengatakan itu, Prof?
Kan Pak Amin Rais sebelum, sejauh sebelum pencoblosan.
Nah, itu kan kemudian menjadi semacam apa ya motivator dari keberlanjutan lagi. Kemudian muncullah kemudian ada apa itu real count yang kemudian.
Menjadi basis dari klaim kemenangan itu, dan kemudian ada Ijtima Ulama yang seolah-olah menjadi semacam apa namanya.
Legitimasi moral dari itu.
Kalau kita lihat dari situ ini bukan bisa dilihat secara terpisah pisah.
Ini masih berkelanjutan.
Pak Khotot, bagaimana Anda menjawab apa namanya tadi, ada aroma bahwa ini sebenarnya nanti akan ada ujungnya pengerahan massa, kemudian nanti pendelegitimasi.
Bukan pendelegitimasi, untuk melawan atau meng counter hasil sementara gitu, Pak Khotot, seperti yang dikatakan Prof Ikam tadi.
Pak Khotot, Anda masih bersama kami?
Oke, nampaknya kami mengalami kendala komunikasi.
Anda juga mencium hal yang sama, Bang?
Ya, begini, begini.
Saya itu membayangkan begini.
Kalau ulama itu ditarik tarik dibawa bawa dalam konteks politik praktis.
Tapi katanya merepresentasikan suara umat dan suara ulama.
Karena
ya karena itu
Menurut Anda kan juga punya kaki tangan dan punya pengamatan.
Dari awal saya kan sudah punya protes terhadap yang namanya ijtima ulama ini.
Protes pertama saya itu kan gini.
Kalau ulama itu adalah representasi dari seluruh ormas-ormas Islam.
Kemudian representasi karena intellectual knowledge-nya, kemampuan keimanannya, kemampuan ketawaduannya bagus.
Maka kalau dia berkumpul, berkumpulnya itu bukan cuma Prabowo sendiri yang dicalonkan.
Mesti ada Jokowi lagi gitu loh.
Ini kan sama-sama kader umat ini, Pak.
Supaya nanti dibahas, kemudian dicari representasi yang bagus.
Persyaratannya apa dan lain-lain.
Kan dari awal saya sudah bilang.
Sampai yang kedua juga.
Nabi sendiri itu kan pernah menjelaskan.
Ada dua tipe ulama.
Ulama yang pertama itu adalah warathatul anbiya, pewaris para nabi.
Dan yang kedua itu adalah ulama su.
Yang menggadaikan diri, ilmu, dan aksesnya untuk kepentingan dunia perut dan di bawah perut.
Yang ini masuk kategori?
Makanya kan nanti dilihat tingkat kategorinya, kemudian representasinya apakah menjadi kepentingan suara umat atau tidak.
Yang kedua, persoalannya adalah.
Jangan sampai menimbulkan antipati umat yang begini besar di republik ini.
Terhadap gerakan ulama.
Yang ketiga jangan lupa.
Yang ketiga, Prof.
Di samping kita ini ada saudara-saudara kita.
Katolik, Protestan, Hindu, Buddha.
Apalagi Konghucu dan lain-lain.
Kan nanti kami ini kan umat Islam ini kan kelompok mayoritas kan.
Kalau seperti yang tadi.
Itu punya dampak nanti kepada minoritas.
Kalau analisa beliau yang amat terpelajar, profesor, tentang kemungkinan ada eskalasi massa, kemudian.
Kemudian masa yang begini.
Kemudian mengganggu keamanan.
Orang itu akan bilang, kenapa umat Islam begini mayoritas, tapi kami tidak aman di negeri ini.
Sampai taraf situ nanti dampak efeknya.
Saya punya komunikasi yang intensif dan saya berbicara di beberapa tempat berkomunikasi dengan saudara-saudara kita itu.
Yang keempat, kita harus bergabung dengan KPK dulu.
Rupanya ada konferensi pers, kita breaking news sebentar.
Di KPK tengah berlangsung konferensi pers terkait dengan penangkapan Bupati Talaut.
Yang memberikan informasi yang valid sehingga bisa terlaksana operasi tangkap tangan tersebut dengan baik.
Secara keseluruhan KPK mengamankan 6 orang.
Orang di dua kota berbeda.
Yaitu di Jakarta dan.

Yaitu yang pertama adalah SWM.
SWM ini adalah Bupati Kabupaten Kepulauan Talaud.
Dan yang kedua adalah BNL.
BNL merupakan tim sukses dari Bupati.
Jadi dia ini adalah seorang pengusaha.
Dan kemudian BHK adalah pengusaha.
Kemudian yang keempat adalah ASO.
Ini merupakan ketua Pokja.
Dan yang kelima adalah anak dari BHK.
Yang keenam adalah sopir dari BNL.
Kronologis kejadiannya seperti ini kami akan jelaskan.
Yaitu pada hari Minggu malam 28 April 2019.
Diketahui BHK bersama anaknya membeli barang-barang mewah.
Berupa dua tas, satu jam tangan, dan seperangkat perhiasan berlian.
Dengan total nilai Rp463.855.000.
Di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Yaitu karena dibutuhkan pengukuran.
Karena dibutuhkan pengukuran yang pas.
Ukuran tangan bupati.
Yaitu untuk jam tangannya.
Maka jam baru tersebut baru diambil pada esok harinya.
Terjadi komunikasi antara pihak-pihak terkait.
Bahwa barang akan diantar ke Bupati Talaud.
Yang direncanakan akan diberikan saat ulang tahun Bupati SWM.
Jadi beberapa hari mendatang yang bersangkutan akan ulang tahun.
Sebelum barang-barang tersebut dibawa ke Talaud.
Pada 29 April malam.
Sekitar pukul 20.
Tim mengamankan BNL, BHK, dan supirnya BNL.
Yaitu di sebuah hotel di Jakarta.
Dan langsung membawa keempat orang tersebut ke kantor KPK.
Pada saat ini diamankan sejumlah barang.
Yang diduga merupakan.
Fee dari proyek.
Tim kemudian mengamankan anak buah BHK.
Pukul 4 pagi di salah satu apartemen di Jakarta.
Tim juga mengamankan ASO.
Sekitar pukul 8.55 WITA.
Dan mengamankan uang sejumlah 50 juta.
Tim mengamankan SWM.
Di kantor Bupati pada pukul.

Melalui jalur udara.
Kemudian ASO dan SWM diterbangkan ke Jakarta.
Oleh tim secara terpisah.
Tim yang membawa SEW mendarat di Bandara Jakarta.
Sekitar pukul 18.30.
Dan kemudian dibawa ke kantor KPK.
Untuk proses lebih lanjut.
Konstruksi perkara diduga sebagai berikut.
tim kpk mendapatkan informasi
Tim KPK mendapatkan informasi.
Sebagai orang kepercayaan bupati.
Untuk mendapatkan proyek pekerjaan.
Di Kabupaten Talaud.
Jadi semua pekerjaan.
Yang ada di kabupaten tersebut.
Yang merupakan orang kepercayaan dari bupati.
bnl bertugas mencari kontraktor
BNL bertugas mencari kontraktor.
Yang dapat mengerjakan proyek.
BNL kemudian menawarkan kepada.

Proyek di Kabupaten Talaud.
BNL meminta BHK.
Memberikan barang-barang mewah.
Selaku Bupati.
karena kebetulan yang bersangkutan
Karena kebetulan yang bersangkutan.
Akan ulang tahun.
Pada bulan awal Mei mendatang.
Pada pertengahan April.
Untuk pertama kalinya BNL.
Mengajak PHK untuk diperkenalkan.
Ke Bupati Talaud.
Beberapa hari kemudian.
Berdasarkan perintah Bupati.
BHK diminta ikut ke Jakarta.
Untuk mengikuti beberapa kegiatan bupati.
Terkait fee yang diharuskan.
BNL meminta BHK memberi barang-barang mewah.
Barang dan uang yang diberikan.
Diduga terkait dengan dua proyek.
Di Kabupaten Kepulauan Talaut.
Yaitu Pasar Lirung.
Dan Pasar Beo.
Proyek-proyek lain yang dibicarakan.
Oleh BNL yang merupakan orang.
Kepercayaan dari bupati.
Kodevi dalam perkara ini.
Yang digunakan adalah.
Yang aktif antara bupati.
Dengan BNL atau pihak lain.
Pembicaraan proyek di Talaud.
Komunikasi terkait dengan pemilihan.
Dan ukuran jam yang diminta.
Bupati tidak mau.
Tas yang dibeli sama dengan tas.
Yang sudah dimiliki oleh seorang pejabat.
Selain Bupati Talaud.
Yang perempuan juga.
Di Sulawesi Utara.
Setelah melakukan pemeriksaan.
Yaitu maksimal 24 jam pertama.
Dilanjutkan dengan gelar perkara.
Adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Penerima hadiah atau janji.
Oleh penyelenggara negara.
Terkait pengadaan barang dan jasa.
Di Kabupaten Kepulauan Talaud.
Tahun anggaran 2000.
Orang tersangka.
Orang tersangka.
Dengan peningkatan status.
Penanganan perkara kepenyidikan.
Diduga sebagai penerima adalah.
Tim sukses bupati.
Dan dia juga seorang pengusaha.
Diduga sebagai pemberi.
PHK ini adalah pengusaha.
Barang bukti yang dia.
Nanti akan ditunjukkan.
Jam tangan Rolex.
Pasal yang disangkakan adalah
Sebagai pihak yang diduga.
Penerima SWM dan.
Disangkakan melanggar pasal 12.
Huruf A atau.
Atau pasal 11.
Sebagaimana telah diubah dengan.
Tindak pidana korupsi.
Junto pasal
55 ayat 1 ke 1.
Sebagai pihak yang diduga pemberi.
BHK disangkakan melanggar pasal 5.
Ayat 1 huruf A atau huruf B.
Pak Khotot? Memang ada yang ini resah?
Santai aja, ini yang kumpulkan ulama, bukan preman.
Jadi kalau ulama kumpul terus merasa resah ya sayang dong gitu loh.
Kalau preman kumpul, nah itu perlu kita resah gitu.
Oke, mengenai apa namanya tadi masa tadi gimana Prof Ikam?
Seberapa ini apakah hanya Anda percaya bahwa memang untuk mengawal suara saja?
Atau punya motif lain, punya akses lain?
Kalau saya kan tadi sudah mengatakan bahwa kita tidak bisa melihat satu event dalam konteks ini ya.
Satu berdiri sendiri sendiri, harus dilihat rangkaiannya.
Jadi walaupun ijtima ulama ini gampangannya adalah kumpul-kumpul berdiskusi antar ulama.
Tapi dia tidak bisa dilepaskan juga dari rangkaian proses.
Pilpres terutama dari kubu.
Kita sudah tahu ada fakta.
Misalnya yang tadi saya singgung, misalnya ada gagasan mengenai people power.
Ada gagasan mengenai bagaimana menolak kalau terjadi kecurangan secara masif.
Secara sistematis, secara brutal.
Dan kemudian ada kumpul-kumpul untuk memperkuat evaluasi terhadap pelaksanaan pemilu.
Karena klaim sudah menang.
Nah, ini kan kemudian bisa juga mempunyai rentetan.
Implikasi lain.
Singkat saja, Prof.
Ya itu pengerahan apa namanya massa.
Jadi menurut saya logik seperti itu nggak boleh di.
Bukan hanya tidak boleh dipisah, tidak boleh didinai bahwa itu tidak mungkin.
Oke, rentetan-rentetan yang dibaca oleh Profesor Rika tadi gimana Pak Khotot dijawabnya?
Saya kira rentetan yang dibaca Pak Hikam itu juga tidak dilepaskan dari pelaksanaan pemilu.
Jadi jangan pernah mengatakan bahwa pemilu sini.
Alhamdulillah tidak ada kecurangan dan sebagainya.
Orang kecurangan ada kok, banyak kok.
Beredar tuh apa namanya.
YouTube-nya beredar ke mana mana.
Dan baru saja ini kita mengikuti siaran pers KPK tentang OTT.
Itu sudah menunjukkan bahwa model-model pilkada, pilpres langsung dan sebagainya itu.

karena hasilnya kemudian tidak beres itu
nah outputnya gimana pak hotot

Khotot, nanti outputnya yang publik ingin bayangkan ini hanya kumpul-kumpul saja mengawal rekapitulasi suara seperti
Dilakukan banyak orang juga termasuk para pemantau pemilu.
Saya sudah saya sampaikan, mempertimbangkan segala kemungkinan.
Ya tetap dengan sudut pandang ulama.
Dan sudut pandang ulama 212.
Selama ini kan kita sudah jelas track recordnya.
Mulai dari 212 tahun 2016, 2017, 2018 kemarin.
Berjuta-juta orang kumpul pun.
Itu tidak ada rumput.
Tidak ada barang yang dirusak.
Tapi akan ada pengerahan massa lagi.
Ya seumpama pun itu terjadi.
Tetap dalam track record seperti itu.
Bagaimana nanti jika nanti pada 22 Mei misalnya nanti istimewa ulama ini kemudian.
Nanti pada akhirnya KPU memenangkan sesuai dengan hasil quick count lembaga survei Jokowi Maruf Amin ya.
Kita masih ada waktu untuk berdoa ya dan berupaya.
Agar KPU memenangkan Prabowo.
Itu yang kita lakukan.
Jadi kita tidak menunggu.
Dan masih ada kemungkinan ke MK kan Pak Yai.
Ya saya kira itu semua hal kemungkinan kita perhitungkan.
Perjuangannya hanya memantau saja Pak Khotot, atau mungkin ada gerakan politik lain atau gerakan ulama sendiri kemudian?
Oh ya, kita meminta kepada umat ya.
Yang kan kemarin kita itu kan dikagetkan oleh quick count.
Bagaimana kita lagi tenang-tenang di kampung kita ya.
eee makan bersama sama ya
Makan bersama dan sebagainya.
Menikmati ya di kampung saya misalnya di Bogor ya.
Di sebelah TPS saya menang 2-1.
TPS agak jauh menang 3-1.
Kok tiba-tiba quick count-nya tiba-tiba Jokowi menang semua.
Nah, itu yang saya kira ini sesuatu yang mengagetkan.
Dan tentunya kita akan kaji apa itu sebenarnya yang terjadi.
Akan dikaji dan mungkin nanti akan kita tahu akan ada output politik lain dari Ijtima Ulama ini pasti.
Ada lah.
Misalnya apa bisa kita bayangkan nggak? Misalnya tidak mau menerima hasil kemenangan KPU atau ada akses politik lain misalnya?
Pak Khoto sebelum nanti ditutup Bang.
Kita akan pertama kita akan mengupayakan ya bahwa kemenangan kita ya itu akan terwujud.
Gimana mengupayakannya, Pak?
Kita kawal C1, kita kawal hasil-hasil di apa namanya PPK.
Terus setiap dari kemenangan yang ada, baik tingkat TPS maupun tingkat kecamatan, kita syukuri, kita deklarasikan.
Ini adalah dalam rangka mencegah kecurangan.
Bang Ali terakhir menutup dialog kita. Sudah.
Yang pertama bahwa begini.
singkat saja ya bang
Ikhtiar dan usaha itu adalah perintah agama.
Tapi penyelenggaraan pelaksanaan election pemilu ini kan tidak serta merta buta buta orang lakukan.
Kalau di garis paling bawah, tidak saja di 02, 01, para pendukung yang fanatik itu melakukan kecurangan itu secara sporadis.
Luar biasa.
Saya di kantor KSP itu.
Kan Singkat.
Dalam rangka.
Jadi dalam pengertian ini maka saya mau bilang bahwa election ini sudah diatur dengan semua regulasi yang ada.
Baik pengawasnya ada Bawaslu-nya, penyelenggaranya ada KPU, sehingga dalam waktu-waktu yang ini saya, Pak Akhi Khatat, Profesor, dan kita semua punya tanggung jawab untuk terus mengedukasi.
Anda khawatir nggak ini punya akses lain seperti yang dikhawatirkan?
tidak saya tidak punya khawatiran
Tidak khawatir ya.
Para ustadz, para ulama ini kita berprasangka baik bahwa ini adalah hak demokrasi.
Tinggal nanti kita lihat bagaimana KPU dengan segala potensi yang dipercayakan oleh negara dan rakyat Indonesia.
Dalam mengambil keputusan dan menetapkan dengan fakta-fakta, dengan bukti-bukti.
Jadi apa pun keputusannya dalam konteks koridor demokrasi tadi ya.
Dari awal, dari sebelum pemilu kita sudah datang KPU, kita sudah nasihati, kita sudah bersumpah.
Dan kita berdoa, kita sampaikan pada KPU.
Kalau Anda benar, jujur, mewujudkan pemilu yang bersih, jujur, adil tanpa kecurangan, kami akan doakan Anda masuk surga.
Sebaliknya, kalau Anda melakukan kecurangan, kita doakan Anda dilaknat oleh Allah.
Tapi jangan nunjuk ke saya, serem juga.
Saya harus jujur juga karena waktunya sudah habis. Nuwun sewu Pak Khotot, nuwun sewu Bang Ali dan juga Prof Ikam. Kita harusnya diskusi lebih lama, tapi karena waktu yang memisahkan kita, karena kita tidak bisa membeli waktu.
Terima kasih, kita mudah-mudahan kita akan melihat bagaimana prosesnya ke depan.
Dan tidak ada ekses yang kita khawatirkan bersama.
Oke, kami akan segera kembali usai jeda, tetap di layar Pemilu Terpercaya.